Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu mengaku telah menerima surat dari Kivlan Zen, namun ia sendiri belum sempat membaca isi surat itu.
Sebelumnya, Kuasa Kiflan Zen mengatakan kliennya berkirim surat kepada Menteri Pertahanan untuk meminta perlindungan.
Surat itu dikirim pada hari Rabu lalu dan sudah diterima oleh staf Menteri Pertahanan.
Namun padatnya kegiatan Menhan membuat surat belum bisa dibaca.
Meski demikian, Ryamizard mengatakan berat membantu Kivlan Zen karena kasusnya terkait dengan politik.
Ia pun menyarankan agar kasus yang membelit Kivlan diselesaikan secara hukum.
Namun sebagai sesama prajurit, ia mengaku akan memberi dukungan moral.
Saya kan bahaya, saya ingin membantu tiba-tiba berbalik kan tidak baik jadinya begitu ya. Pak, ada rencana Selesaikan dengan prosedur saja. Jadi selesaikan dengan prosedur. Saya setuju prosedur apa, kenapa, tapi asal.
Hormati, karena dia tentara bintang 2.
Kalau dia diperlakukan tidak baik, yang lain kan goyang, nanti kita bahaya.